Terletak di Tanjung Wangi, Kecamatan Cicalengka, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Tempat yang terkenal dengan keindahan alamnya ini memiliki daya tarik tersendiri.
Khususnya bagi wisatawan yang gemar uji adrenalin.
Flying Fox sepanjang lebih dari 700 meter.
Yang membentang di ketinggian 1.600 di atas permukaan laut ini.
Diklaim pengelola sebagai flying fox terpanjang di Indonesia.
Dan terpanjang ketiga di Asia Tenggara.
Kita ini merupakan yang terpanjang 720 meter.
Nah, ini untuk lamanya dari atas sampai finish itu lamanya 1 menit.
Beda dengan flying fox yang lain.
Untuk masuk ke kawasan ini, pengunjung harus membayar tiket seharga Rp75.000 saat hari biasa.
Dan Rp100.000 di akhir pekan.
Salah seorang pengunjung mengaku meski sempat tegang,
Dirinya menikmati Flying Fox ini.
Mantap banget ya, ditambah ini cuaca dingin banget, lagi berkabut.
Dan ini flying fox terpanjang di Indonesia, pokoknya rekomen banget lah buat teman-teman semua.
Buat datang ke Cicalengka Dreamland.
Penasaran? Saya pun ingin ikut mencoba.
Persiapan menggunakan full body harness dan helm sudah.
Dan saatnya meluncur.
Karena Flying Fox ini terletak di dataran tinggi, tak jarang cuaca di sini menjadi berkabut.
Yang membuat sensasi tersendiri saat meluncur melewati kabut.
Waktu yang ditempuh sekitar 1 menit, sungguh pengalaman yang luar biasa.
Happy banget saya hari ini karena yang pertama melewati Flying Fox.
Terpanjang di Indonesia dengan jarak 700 meter.
Nah, idealnya kalau kita naik Flying Fox itu menikmati keindahan alam sekitar.
Meskipun berbeda menembus kabut, tapi ini nggak kalah seru dan menantang adrenalin.
Dengan jarak pandang hanya 10 meter.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.